Ribuan masyarakat memadati halaman kantor Bupati Kutai Kartanegara.
Untuk mengaji bersama yang dipimpin ulama Gus Miftah.
Agenda ini merupakan salah satu program unggulan Bupati Kutai Kartanegara.
Edi Damansyah, khususnya di bulan suci Ramadan.
Lantunan ayat suci Al-Quran menggema di halaman kantor Bupati Kutai Kartanegara.
Lantunan itu berasal dari ribuan warga yang mengaji dipimpin ulama Gus Miftah.
Yang kemudian dilanjutkan dengan bersolawat bersama.
Pengajian bersama yang digelar pemerintah daerah Kukar ini merupakan salah satu dari 23 program Kukar Idaman.
Yaitu program gerakan Eta Mengaji Idaman atau Gema Idaman.
Program ini dicanangkan oleh Bupati Kukar, Edi Damansyah.
Pengajian bersama ini telah berlangsung lama secara rutin.
Sejak Edi Damansyah menjabat Bupati Kutai Kartanegara 5 tahun lalu.
Para jemaah juga menyimak ceramah Gus Miftah.
Seorang ulama kondang asal Jawa Tengah ini.
Dan dilanjutkan dengan buka puasa bersama.
Bersilaturahim dengan seluruh warga masyarakat.
Kami bersama jajaran Forkompinda.
Jadi ngaji ini dikemas dengan buka bersama.
Bertepatan dengan 25 hari kita melaksanakan ibadah puasa Ramadan 1445 Hijriah.
Jadi bagian dari kegiatan ini.
Fokus kami berkaitan dengan pengembangan sumber daya manusia.
Karena fokus kami salah satunya pengembangan sumber daya manusia.
Yang berakhlak mulia, unggul, dan berbudaya.
Usai berbuka dan sholat maghrib berjamaah,
Pemkab Kukar juga menggelar pengundian bermacam bingkisan Lebaran.
Hingga umroh gratis untuk warga yang hadir.
Kukar kini menjadi daerah maju dan telah mendapat segudang prestasi tingkat nasional.
Dan ini merupakan apresiasi dari pemerintah pusat.
Khususnya program-program Edi Damansyah.
Yang membantu ormas keagamaan di Kutai Kartanegara.
Satu daerah yang menurut saya cukup maju.
Dengan banyaknya program-program yang dibuat oleh Pak Bupati.
Bantuan untuk ormas-ormas keagamaan, dan lain-lain.
Saya pikir ini perlu dicontoh oleh tempat lain.
Selain itu saya melihat Pak Bupati secara personal.
Termasuk orang yang menghidupkan subuh berjamaah.
Ini saya pikir sangat efektif untuk komunikasi dengan masyarakat.
Gus Miftah pun berharap masyarakat Kutai Kartanegara.
Terus menjaga toleransi antar umat beragama.
Agar tetap maju menuju Indonesia Emas. Rijal Mustafa, Jasmine Jafar,